Mengapa hatiku terasa semakin sakit?
Jika setiap kali aku mengingat Yudhakara.
Aku sungguh membenci perasaanku ini.
Aku sangat ingin melupakan Yudhakara untuk selama-lamanya.
Aku ingin hatiku bersih dari sosok.
Yang bernama Yudhakara.
Tapi aku tidak akan menyerah.
Aku akan terus melawannya.
Giok kedua sudah aku dapatkan.
Semoga aku bisa segera.
Untuk menyembuhkan Dinda Subang Larang.
Agar segera menemukan 10 giok.
Sebagai syarat kesembuhan Dinda.
Jaga Dewa Batara.
Siapa yang menjaga Dinda Subang Larang sekarang?
Aku sudah tidak percaya kepada Dinda Kentring Manik.
Yang selalu ingin mencelakai Dinda Subanglarang.
Siapa yang harus menjaga Dinda Subang Larang?
Aku bisa meminta pertolongannya.
Untuk menjaga Dinda Subanglarang.
Dan tinggal di Pajajaran.
Semoga saja dia bersedia.
Aku akan mengarahkan sukmaku.
Untuk menemuinya.
Aku
Sudah lama kamu tidak berkunjung ke sini.
Aku sangat merindukanmu.
Kanda juga sangat merindukanmu, Dinda.
Maafkan Kanda. Belakangan ini.
Kanda tidak bisa sering mengunjungi.
Banyak sekali masalah di Pajajaran.
Ada apa, Kanda? Apakah ada yang harus aku bantu?
Sepertinya Kanda sedang gelisah.
Dinda, saat ini Dinda Subanglarang dalam keadaan mati suri di istana.
Rai Subanglarang dan Rai Kentring Manik.
Bagaimanapun mereka adalah adikku.
Apa pun masalah yang menimpa mereka.
Aku pasti ikut merasakan deritanya.
Kanda ingin minta pertolongan.
Kanda mohon, tinggallah di istana Pajajaran.
Dan tolong jaga Dinda Subanglarang yang belum sadarkan diri.
Kalau kamu sudah memintaku melakukan itu.
Pasti ada alasannya.
Terima kasih, Dinda.
Kanda harus melanjutkan perjalanan Kanda.
Untuk mencari obat.
Demi keselamatan Dinda Subanglarang.
Aku masih merindukanmu, Kanda.
Aku tahu kalian harus melakukannya.
Semoga Kanda segera menemukan obat.
Untuk bisa mengobati Rai Subang.
Terima kasih, Dinda.
Kita
Bau.
Kamu punya nyali yang luar biasa, Ardalepa.
Terima kasih, Resi Guru.
Itu sama dengan kamu masuk ke kandang maung. Wow.
Itu artinya nyali kamu hebat.
Kalaupun nyawa kamu hampir melayang sama si Jaya Raksa.
Untung aing cepat datang.
Kalau tidak, oh, it.
Resi Guru, dendamku pada Jaya Raksa sangat bergolak-golak.
Dia yang sangat ingin aku jatuh ke jurang.
Tolong izinkan aku menghabiskan dia dengan dua tanganku.
Kobarkan terus dendam kesumatku, Arda Lepak.
Liputi terus hatimu dengan kegelapan yang poek.
Ya.
Maafkan putrimu ini, Bunda.
Aku belum bisa menyelamatkanmu, Ibunda.
Aku sangat mencintai.
aku sangat mencintaimu
Bagiku, keselamatanmu lebih penting.

aku ingin mengingatku
Aku
Mengapa hatiku terasa semakin sakit?
Jika setiap kali aku mengingat Yudhakara.
Mengapa aku sungguh membenci perasaanku ini?
Aku sangat ingin melupakan Yudhakara untuk selama-lamanya.
Aku ingin hatiku bersih dari sosok yang bernama Yudhakara.
Tidak akan kubiarkan semua kenanganku bersama Yudhakara.
Masih teringat di dalam pikiranku.
Tidak akan kubiarkan.
Aku sangat membencimu, Yudhakara.
Aku sungguh membencimu.